Waktu bersorak-sorai Anda mendukung sudah habis. Kita sekarang memberikan giliran kepada para kandidat untuk menjawab pertanyaan yang akan saya buka. Baik, ini adalah pertanyaan yang sudah dipilih oleh kandidat nomor urut 2. Harap disimak juga pertanyaan untuk para kandidat yang lain. Saya buka, masih tersegel. Ya.
Ini untuk kandidat nomor urut 2. Kandidat nomor.
Terima kasih. Baik, kandidat nomor urut 2 memilih pertanyaan A mengenai agama dan ideologi.
Bagaimana pandangan pasangan calon berkenaan hubungan agama dengan
Pancasila dalam konteks pembangunan manusia Jawa Barat.
Waktu menjawab Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara. Situ ya. Ya.
Baik, hubungan antara agama dan ideologi, bahwa agama itu merupakan dasar daripada akhlak.
Adapun ideologi itu dasar daripada negara.
Ini harus saling.
Terutama sekarang ini yang menyangkut masalah toleransi.
Karena toleransi itu akan diuji ketika kita menjadi mayoritas.
Mampukah kita bisa saling menghormati, saling menghargai?
Apalagi dalam kepada umat-umat yang minoritas.
Karena pembangunan kita ini adalah pembangunan ideologi, pembangunan jiwa.
Tetapi jiwanya tidak sehat.
Jiwanya tidak stabil.
Saya menjadi gubernur, wakil gubernur di sini pun juga.
Pertama itu sehat jasmani dan rohani.
Kalau kurang sastrip, walaupun ganteng, walaupun luhung elmuna, moal bisa.
Dan ideologi ini adalah merupakan satu kecintaan.
Kepada negara.
Dan ini pun juga ada di dalam agama.
Jadi sebetulnya agama dan ideologi itu harus saling mengisi.
Jangan sampai sekarang dibenturkan agama dengan negara.
Justru ini harus saling mengisi.
Karena ideologi kita ini sesuai dengan agama apa?
Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa.
Kemudian kemanusiaan yang adil dan beradab.
Rahman dan Rahim.
Kekuatan itu sesungguhnya ada di dalam kebersamaan.
Yang keempat, kerakyatan musyawarah.
Itu pun juga ajaran Islam.
baik waktu anda habis
Silakan kandidat nomor urut 3 untuk menanggapi. Waktu Anda 1 menit 30 detik dimulai saat Anda berbicara.
Kandidat nomor urut 3.
Kepada kandidat nomor 3, silakan menanggapi. Waktu Anda 1 menit 30 detik dimulai saat Anda berbicara.
Pancasila dan agama.
Pancasila adalah dasar dan filosofi hidup berbangsa dan bernegara.
Sedangkan agama adalah kepercayaan daripada orang-orang Indonesia terhadap agamanya masing-masing.
Tetapi di dalam kehidupan berbangsa, Pancasila mengikat kita semua dalam satu sila yang satu.
Bawah ketuhanan Yang Maha Esa.
Saudara-saudaraku yang saya cintai, masyarakat Jawa Barat.
Sebetulnya Pancasila ini banyak diilhami oleh para ulama dan para kiai pada awal-awal tahun 45-an.
Sebetulnya Pancasila ini diilhami oleh tekad oleh para ulama kita, para habaib yang memunculkan kesolehan dan ketakwaan.
Sehingga bangsa kita pertama kali believe in God.
Percaya kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Yang kedua, kemanusiaan.
Dan tentunya saudara-saudara sekalian, masalah kerakyatan.
Juga itulah dalam demokrasi.
Makanya hari ini kita berdemokrasi adalah juga merupakan suatu amanah agama.
Untuk itu, marilah bahwa kita berdemokrasi, kita ke TPS hari ini, itu adalah amanat daripada masing-masing agama.
Untuk bisa memilih pemimpin yang betul-betul bisa.

Tablik, fatonah, dan sidik.
Ini yang kita harapkan daripada agama dan Pancasila dalam konteks kepemimpinan nasional.
Insya Allah Indonesia akan terbang dengan tinggi dengan Pancasila dan agamanya masing-masing.
Terima kasih, waktu Anda habis.
Berikutnya adalah giliran kandidat nomor urut 4.
waktu anda satu setengah menit
Waktu Anda 1,5 menit.

waktu anda satu setengah menit

waktu anda satu setengah menit
Agama adalah sebuah sistem keyakinan setiap individu manusia yang membangun hubungan harmoni.
Antara manusia dengan alamnya, manusia dengan sesama manusia, dan manusia dengan Sang Pencipta.
Dalam kaidah Islam menyebutnya Allah Subhanahu wa taala.
Sistem ini menuntun perilaku manusia, yaitu membentuk karakter yang memiliki akhlak yang mulia.
Ideologi adalah sebuah sistem pandangan manusia tentang
Yaitu membangun hubungan manusia dalam sistem politik.
Ketika bicara agama dan ideologi Pancasila.
Maka agama adalah nilai fundamen utama yang mengilhami ide-ide tentang Pancasila.
Sehingga keduanya menjadi harmoni dan menjadi satu kesatuan yang utuh.
Yang menjadi kekuatan kita hari ini adalah
Bagaimana kita melaksanakan beragama secara baik?
Dan berpancasila secara baik.
Dalam wujud demokrasi yang terbuka.
Demokrasi yang saling menghormati, saling menjunjung tinggi, silih asah, silih asih, silih asuh.
Bukan demokrasi yang membuat video hoax dengan dukun palsu.
Bukan demokrasi yang membuat fitnah di sana sini.
Dengan kekuatan itulah kita akan bangun harmoni.
Dalam kaidah Sunda, silih asah, silih asih, silih asuh. Nu.
Jauh urang deketkeun, geus deket urang layutkeun, geus layut urang paheutkeun, geus paheut silih wangikeun.
Baik, waktu Anda habis, terima kasih.
Berikutnya silakan ditanggapi oleh kandidat nomor urut 1.
Waktu Anda 1 menit 30 detik dimulai saat Anda berbicara.
Sebenarnya antara agama dan Pancasila sudah tidak usah diperdebatkan.
Itu sudah final.
Lebih baik kita bicara konsep pembangunan yang merata supaya rakyat sejahtera.
Pancasila seperti gelas yang bersih.
Diisi air susu, kelihatan air susu.
Pancasila dibawa ke Islam, kelihatan Islamnya.
Dibawa ke Nasrani, ke Hindu, Buddha, seperti itu adanya.
Dan Pancasila dilahirkan oleh tokoh-tokoh agama.
Tokohnya ada, melahirkan Pancasila.
Termasuk para ulama yang memiliki keimanan dan keilmuan yang sangat tinggi.
Kami percaya kepada yang melahirkan Pancasila, para ulama.
Karena al ulama warasatul anbiya wa umana'ur rasul. Ulama adalah pewaris para nabi dan kepercayaan para rasul.
Yang artinya jangan sekali-kali hilangkan jasa ulama.
Oleh karena itu, dalam misi kami, rindu Kang Emil dengan saya.
Misi yang pertama adalah membentuk manusia Pancasila yang bertakwa melalui peningkatan masjid dan tempat-tempat ibadah.
Orang yang beragama pasti berpancasila.
Orang Pancasila pasti beragama.
Sekarang giliran panelis Profesor Muhammad Najib untuk melakukan penajaman atas jawaban kandidat dari nomor urut 2.
Waktu Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
Ya, terima kasih.
Dalam konteks ketatanegaraan bahwa perjalanan Pancasila sebagai ideologi negara ini banyak mengalami ujian.
Ujian itu di antaranya terkait dengan hubungan antara agama dan Pancasila.
Paling tidak sampai sekarang ini masih ada sisa-sisa itu.
Sisa-sisa itu terkait dengan dua pandangan yang berbenturan dengan Pancasila.
Pertama, pandangan yang berpendapat bahwa Pancasila itu adalah produk pemikiran manusia dan bukan bagian dari agama.
Sementara dalam negara itu kita berkewajiban atas dasar agama.
Oleh karena itu Pancasila bukan agama dan juga sementara negara ini harus ada landasan beragamanya.
Nah, dari situlah kemudian muncul tindakan-tindakan yang berusaha untuk mengevaluasi atau mengkritisi Pancasila dalam pandangan perspektif agama.
Pandangan yang kedua berpendapat bahwa Pancasila dengan rumusannya itu memberikan ruang untuk bebas beragama.
Bebas tidak beragama.
Nah, sehingga banyak juga muncul komunitas-komunitas yang ini juga dua-duanya bergerak.
Dan juga termasuk di antaranya terorisme, tindakan radikalisme itu bagian dari akibat dari pandangan yang membenturkan antara agama dan Pancasila.
Terutama pandangan yang pertama tadi, bahwa Pancasila bukan bagian dari agama dan Pancasila perlu ada.
Muatan agama.
Sementara dalam bernegara.
Itu harus ada panggilan.
Dan kita beragama, dalam bernegara itu adalah karena tuntutan atau perintah agama.
Pandangan inilah yang sebetulnya memunculkan tindakan-tindakan radikalisme, terorisme, dan juga tindakan lain yang merugikan masyarakat dan bangsa.
Mohon dijelaskan hubungan itu.
silahkan karyawan nomor urut dua untuk menanggapi waktu anda tiga menit
baik terima kasih
Anda 3 menit. Terima kasih.
Mohon izin saya mengoreksi dulu.
Kalau tadi dikatakan bahwa Pancasila mengizinkan tidak beragama, itu tidak benar.
Mohon dicatat tidak benar.
Pancasila mewajibkan seluruh rakyat Indonesia beragama.
Dan agama dilindungi oleh negara.
Tapi nanti saja di luar.
Kemudian saya ingin mencoba mengaplikasikan sesungguhnya leadership yang dibutuhkan di tempat yang pluralismenya tinggi di Jawa Barat itu seperti apa.
Seperti kita ketahui, di Jawa Barat itu ada banyak agama.
Ada banyak barangkali aliran.
Ada banyak kepercayaan.
Ada banyak mungkin mazhab.
Dibutuhkan yang pertama, pemimpin Jawa Barat itu tidak boleh berdiri di satu kaki mazhab atau aliran atau agama apa saja.
Tapi dia harus menjadi milik seluruh rakyat Jawa Barat.
Harus berdiri di atas semuanya.
Itu yang pertama.
Dia harus terus mampu melakukan silaturahmi, silaturahmi, silaturahmi di antara umat beragama.
Untuk itu pemimpin di Jawa Barat harus benar-benar memiliki kapasitas bahwa dia menjunjung tinggi pluralisme.
Menjaga umat untuk beragama.
Menegakkan agama.
Iya, tetapi.
Juga satu sama lain harus hidup berdampingan dengan damai.
Mungkin bisa ditambahkan.
Tidak ada paksaan untuk beragama.
Jadi agama itu adalah hak individu, hak asasi, prerogatif setiap insan, setiap manusia.
Dan Pancasila bukan milik satu agama.
Tapi milik seluruh agama.
Ketika dirumuskan di Panitia 9.
Ada Muslim, ada Nasrani, ada Hindu, ada tokoh adat.
Jadi ini adalah milik bersama.
Sedangkan masalah terjadinya benturan antara gerakan-gerakan radikal itu bukan gerakan agama.
Saya tekankan sekali lagi.
Itu hanya mengatasnamakan agama.
Justru ingin membenturkan agama dengan negara, agama dengan ideologi.
Itu gerakan. Baik.
Baik, terima kasih.
Di tangan saya masih ada satu amplop.
Untuk pasangan kandidat manakah itu?
Nantikan kami sesaat lagi.